Saudara-saudara, hari ini kami akan melaporkan tentang kinerja data bidang kesehatan tentunya.
Dari kegiatan yang dilaksanakan sejak kemarin tanggal 14 Juni pukul 12.00 sampai dengan hari ini tanggal 15 Juni 12.00.
Kita telah melakukan pemeriksaan spesimen sebanyak 8.
Kami sudah berupaya semaksimal mungkin agar seluruh laboratorium tidak berhenti beroperasi meskipun itu di hari libur.
Namun ternyata beberapa laboratorium yang berada di rumah sakit.
Kemudian juga beberapa laboratorium yang ada di perguruan tinggi masih menerapkan hari libur.
Sehingga pemeriksaan menurun menjadi 8.
Dari hasil ini kita dapatkan kasus.
Positif terkonfirmasi adalah 1.017 orang.
Sehingga totalnya menjadi 36.294 orang.
Kalau kita lihat distribusinya masih tetap sama.
Bahwa ada 5 provinsi yang angka laporannya cukup tinggi.
Di antaranya adalah 270 kasus positif di Jawa Timur.
Meskipun juga dilaporkan 62 kasus sembuh.
DKI Jakarta 142 kasus.
Meskipun dilaporkan juga ada 106 kasus yang sembuh.
Jawa Tengah 116 kasus.
Sulawesi Selatan 101 kasus.
Dan Kalimantan Selatan 66 kasus.
Kami sudah mengkoordinasikan dengan Dinas Kesehatan setempat.
Penambahan ini karena dilakukannya pemeriksaan secara masif.
Dari kontak tracing yang agresif dilakukan.
Semua kasus kontak positif.
Dengan orang yang kita rawat, kita lakukan tracing.
Dan inilah yang kemudian ditindaklanjuti dengan melakukan testing.
Angka angka inilah yang berkontribusi cukup besar.
Di dalam capaian hasil yang kita dapatkan hari ini.
Namun ada lebih.

Provinsi yang melaporkan kasusnya di bawah 10.
Bahkan ada 11 provinsi yang hari ini tidak ada laporan kasus positif sama sekali.
Sebagai contoh, Papua hari ini tidak ada laporan kasus positif, namun melaporkan 63 sembuh.
Ini sebuah kabar yang cukup baik untuk kita.
Kemudian Banten hari ini melaporkan 3 kasus dan 20 sembuh.
Bali 19 kasus dan kemudian dilaporkan 28 kasus sembuh.
Saudara-saudara, kalau kita perhatikan bahwa total kasus sembuh pada hari ini adalah 592 orang.
Sehingga akumulasinya adalah 15.123 orang.
Memberikan gambaran bahwa optimisme kita COVID-19 ini bisa disembuhkan.
Dan kita sudah melihat pergerakan kasus sembuh ini demikian cepat, demikian masif.
Dan ini adalah gambaran bahwa treatment atau rawatan pada menderita COVID ini bisa berjalan dengan
Kasus meninggal bertambah 64 orang sehingga menjadi 2.198 orang.
Kabupaten kota yang sudah terdampak di seluruh provinsi ini.
Kemudian ada 36.744 kasus ODP yang masih kita pantau.
Sementara kasus PDP yang terus kita awasi adalah 13.
Ini kita maknai dari data.
Hari ini adalah bahwa proses penularan masih saja terjadi.
Artinya masih ada sumber penularan yang berada di tengah-tengah kita.
Yang belum melaksanakan tindakan isolasi dengan baik.
Dan kemudian masih banyak kelompok rentan yang tidak menyadari bahwa mereka akan sangat mudah terinfeksi.
Yaitu mereka-mereka yang kemudian tidak patuh.
Dan tidak rajin mencuci tangan.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian, mari kita bersama-sama memahami hal-hal protokol kesehatan.
Dan informasi informasi terkait COVID ini secara terus-menerus.
Kami sudah menyediakan beberapa informasi, baik yang kita muat di covid sembilan belas.

Di beberapa akun media sosial kita.
Ada di @lawancovid19.
Ada di aplikasi online dan layanan telemedicine yang lainnya.
Dan secara rutin kita bisa melihat dan mendengarkan berita ini melalui TVRI dan RRI.
Yang juga disebarluaskan oleh televisi dan radio swasta yang lainnya.
Mari kita bersama-sama.
Untuk bersatu padu melawan COVID-19 ini.
Pekerjaan kita masih membutuhkan waktu.
Oleh karena itu, mari kita tetap bergotong royong, konsisten, dan kemudian harus bersabar.
Karena keberhasilan penanggulan COVID-19 ini sangat tergantung dari perilaku kita sendiri.
Kita pasti bisa melakukan ini, kita pasti bisa.
Terima kasih, selamat sore.
terima kasih dari